Aku tidak boleh mengeluarkan ilmu-ilmuku.
Aku harus bertahan dengan ilmu silat tenaga luar.
Semoga saja bisa.
Putraku Kian Santang.
Akhirnya kau pulang dalam keadaan selamat.
Hormatku Ayahanda Prabu.
Rai Kian Santang.
Kamu sudah kembali, Rai.
Ternyata Yunda sudah sampai lebih awal daripada aku di Pajajaran.
Alhamdulillah, aku baik-baik saja.
Alhamdulillah, Ibu Alamin.
Kamu kembali dengan sehat, tidak kurang suatu apa pun.
Kenapa Raka tidak menyambutku?
Raka sudah meninggal, Rai.
aku.
Katakan itu tidak mungkin, Ayahanda.
Kita semua sudah kehilangan rakamu.
Bukan hanya ayahanda.
Ibundamu dan juga seluruh yang ada di istana ini.
Namun seluruh rakyat Pajajaran sudah kehilangan rakamu.

Aku akan menang.

Aku
Aku tidak boleh mengeluarkan ilmu-ilmuku.
Aku harus bertahan dengan ilmu silat tenaga luar.
Semoga saja bisa.
Yunda mengerti dengan kesedihanmu.
Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan.
Selain mengikhlaskan kepergian Raka Walangsungsang.
Itu semua terjadi.
Karena sudah kehendak
Di mana ibunda?
Kenapa ibunda tidak menyambutku?
Apa ibunda belum tahu kalau aku sudah pulang?
Apa yang harus aku katakan?
Ayahanda Prabu sudah melarangku.
Untuk tidak menyampaikan keadaan ibunda.
Bahwa saat ini.
Ibunda sedang dihukum menjadi emban.
Jangan katakan kalau.
Kalau ibunda.
Ibundamu baik-baik saja, putra.
Tapi Ayahanda.
Kenapa ibunda tidak menyambutku?
Sedang menuju Japura.
Ada hal yang harus diselesaikan di sana.
Sedang menemani Ibunda Kentrimanik.
Setelah semuanya selesai.
Akan segera kembali ke Pajajaran.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Bolehkah aku menyusul Ibunda Ratu?
Aku sangat merindukannya, Ayahanda Prabu.
Putraku Kian Santang.
Kau baru saja tiba di Pajajaran.
Beristirahatlah terlebih dahulu.
Banyak hal yang tidak kau ketahui.
Selama 5 tahun kau meninggalkan istana.
Kau boleh menyusul ibundamu.
Baiklah, Ayahanda Prabu.
Apa yang dikatakan Ayahanda Prabu?

untuk kita berubah
Di sini.
ia untuk menjaga semuanya
Rampes gitu.
Gusti Prabu.
Ya Gusti Prabu, pangapunten Gusti Prabu, tugas Ki Aman sama Ki Amin sudah selesai.
Makanya saya mau pamit saja, Gusti Prabu, mau pulang ke Panjalu ya.
Janganlah kalian terburu-buru untuk kembali ke kampung halaman.
Tinggallah barang beberapa hari di Pajajaran.
Aku sudah menyiapkan tempat untuk kalian.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Bawa Ki Aman dan Ki Amin ke Wisma Tamu.
Sandika Gusti Prabu, mari ke sana.
Kenapa Uwa membiarkan Raka Kian Santang masuk ke Pajajaran, Uwa?
Bukankah Uak sudah bilang kepadaku, Uak akan mencegahnya dengan segala macam cara.
Raden Surawisesa, Uwa sudah berusaha.
Tapi apa daya, Raden?
Raden Kian Santang.
Memiliki tujuh nyawa.
Sehingga dia luput dari segala macam rencana Wa Prabu Amuk Marugul.
Tapi Uwa berjanji.
Sumpah seorang Raja Maharaja Baginda.
Amukmarukul, Raden.
Akan menyingkirkan bagaimanapun caranya.
Raden Kian Santang dari tanah Pajajaran.
Menyingkirkan Raden Walang Sungsang.
Maksud Uwa, kematian Raka Walangsungsang adalah rencana dari Uwa.
Siapa lagi, Raden?
Siapa lagi? Uakmu tercinta.
Prabu Amukmarugul, Raden.
Aku tidak akan membiarkan Raka Kian Santang masuk ke wisma ini.
Tidak bisa tidur nyenyak dengan keberadaan dia.
Aku harus mengusirnya.
Sekarang kau resmi menjadi prajurit Pajajaran.
Sekarang kau memiliki tugas untuk menjaga keamanan istana.
Saya akan menjaga istana dengan sebaik baiknya.
Malam ini tugasmu menjaga Wisma Satria.
Rai Kian Santang.
5 tahun kita berpisah, Rai.
Rasanya aku begitu rindu dan ingin sekali memelukmu.